Penerbangan dari Xiamen, Cina menuju Bali menjadi penerbangan komersial berjadwal atau daily flight.
Perdana asal daratan Tiongkok di awal bulan Maret 2023 setelah penerbangan charter dari
Cina menuju Bali pada 22 Januari 2023 kemarin. Penerbangan perdana maskapai Tiongkok Xiamen
Airlines disambut cukup meriah. Selain water salute, 150 penumpang asal Xiamen, Cina yang ikut dalam
Penerbangan ini mendapat sambutan hangat serta kalungan bunga. Kepala Dinas Pariwisata Bali, Cok.
Bagus Pemayun menjelaskan, penerbangan langsung ini bakal meramaikan pariwisata Bali yang sempat
Terpuruk akibat COVID-19. Menurutnya, target 4,5 juta wisman ke Bali tahun ini diharapkan bisa
Tercapai, terlebih akan ada beberapa penerbangan reguler asal Cina daratan yang telah mengajukan.
Penerbangan langsung. Jadi lebih baik daripada sebelum pandemi, karena hampir 2,5 tahun.
Bali kalau dari sisi hasil survei perusahaan perjalanan dunia, TripAdvisor ya.
Bahwa yang pertama kali wisatawan mancanegara ingin datang ke Bali adalah ke Bali mancanegara.
Yang ke Bali. Nah, tentu ini bagi wisatawan dari Tiongkok yang sudah lama ingin sekali datang ke
Bali dengan adanya penerbangan secara reguler daily ini.
Saya berharap bisa lebih besar lagi akan datang. Dan itu akan diikuti oleh airline daripada Soma.
Yang China ya, China Air, bukan China Airline, China Air itu yang langsung dari Tiongkok, itu yang belum masuk.
Kemari. Antusiasnya wisatawan asal Xiamen, Cina yang tiba di Bali juga ditunjukkan pasangan Laura dan Nick.
Berdasarkan data pemeriksaan imigrasi TPI Ngurah Rai Bali, jumlah kunjungan wisatawan asal Cina ke Bali.
Sejak awal tahun ini cukup tinggi, mencapai 15.000 orang.
Jumlah ini diperkirakan terus meningkat.
Menyusul sejumlah maskapai asal Cina telah mengajukan penerbangan langsung ke Bali. Ayu Ngurah Dewi, CNN Indonesia, Badung, Bali.